Aksi unjuk rasa puluhan mahasiswa menuntut penolakan izin tambang terbaru.
Senin siang diwarnai bentrokan.
Pengunjuk rasa nekat merobohkan pintu gerbang kantor Pemkab dan adu jotos.
Karena aksinya tidak mendapatkan respon dari Bupati Jember.
Bentrokan terjadi saat mahasiswa dan polisi serta Satpol PP.
Terlibat saling dorong di depan pintu gerbang kantor Bupati Jember.
Mahasiswa kesal karena menganggap demonstrasi mereka tidak mendapat respon dari Bupati Jember.
mahasiswa akhirnya memaksa masuk ke pintu gerbang kantor bupati jember
Memaksa masuk ke gedung Pemkab, tetapi langsung dihadang petugas polisi dan Satpol PP.
Petugas juga terlihat memukul sejumlah mahasiswa yang memaksa masuk.
Pukulan yang membabi buta membuat mahasiswa berhamburan.
Beberapa mahasiswa juga terluka akibat pukulan polisi dengan kayu.
Bentrokan mereda setelah mahasiswa mundur hingga ke alun-alun Jember.
Dalam demonstrasinya, mahasiswa mendesak Bupati Jember Faida.
Menolak segala bentuk perizinan tambang baru.
Yang akan merusak lingkungan.
Yang paling kami tendensikan fokuskan adalah menolak pertambangan di wilayah Silo.
Yang kami harapkan di sini, yang bentuk kemutlakan secara tegas dari Bu Faida.
Sikapnya, karena ini adalah sambung tangan atau sambung lidah dari masyarakat Silo.
Itu keseluruhan tergantung pada Bu Faida.
Setelah membakar ban bekas di jalan dan berorasi.
Aksi mahasiswa akhirnya bubar.